Ratusan korban banjir bandang luapan Sungai Cimanuk yang menempati hunian sementara di Garut mengalami keracunan.
Keterbatasan tempat tidur serta lonjakan jumlah pasien akibat keracunan menyebabkan korban harus dirawat di rumah sakit dalam keadaan memprihatinkan.
Diduga penyebab keracunan adalah makanan yang dibagikan sebuah badan amal.
Hingga Minggu sore, jumlah korban keracunan massal di Rumah Sakit Dr. Slamet Garut terus bertambah.
Menjadi 158 orang dari jumlah total awal 120 orang pada Minggu pagi.
Mereka kebanyakan korban banjir luapan Sungai Cimanuk yang menempati hunian sementara.
Tidak hanya insan dewasa dan lansia, balita dan anak-anak juga harus mendapatkan perawatan medis.
Keterbatasan tempat tidur serta lonjakan jumlah pasien akibat keracunan menyebabkan korban harus dirawat dalam keadaan memprihatinkan.
Diduga penyebab keracunan adalah makanan yang dibagikan sebuah badan amal.
Buang air terus-terusan. Kalau yang lain? Kalau yang lain ada yang mual, pusing. Gitu ya.
Kita buang.

Polri.
Nggak tahu bumbunya, nggak tahu apanya.
Cuman pas terima bantuan itu kejadiannya gitu. Iya, ketiga rendah.
4 telur orak-arik, 5 lalap sambal.
Kami kemarin menerima bantuan dari Singapura Charity.
Memang memberikan bantuan untuk warga korban banjir.
Total terdapat 1.300 orang lebih korban bencana banjir bandang yang mendapatkan pembagian bantuan makanan.
Orang di antaranya sempat mencicipi makanan yang dimasak oleh petugas dan relawan.
Untuk memastikan penyebab keracunan, sampel makanan diamankan petugas untuk diuji laboratorium.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.
Seorang pria paruh baya ditemukan tewas setelah sebelumnya.
Terseret aliran selokan di Babakan Siliwangi, Kota Bandung.
Penemuan korban yang sempat hilang 3 hari ini diiringi isak tangis keluarga.
Warga Babakan Siliwangi Bandung digembarkan dengan penemuan jasad Dedi Suwardi.
Korban ditemukan tidak bernyawa setelah sebelumnya terperosok aliran selokan Minggu siang.
Pria berusia 54 tahun ini tewas setelah terseret dan tenggelam terbawa derasnya arus lokan.
Setelah pencarian selama 3 hari, jenazah ditemukan 1 km dari lokasi korban terperosok.
Sakit memang sakit, apa namanya, stroke. Stroke dari dulu.
Terus tambah lagi yang satunya lagi yang mati.
Dirawat di rumah ibunya.
Cuma dia mau sembuh sendiri cara berjalan.
Ingin sembuh gitu, sering berjalan. Berjalan.
Berapa kali ininya sering jatuh aja pokoknya.
Penemuan jenazah diiringi tangis.
Ibu korban tidak mampu menahan tangis setelah mengetahui Dede ditemukan dalam kondisi tidak bernyawa.
Sementara Inafis Polresta.
Polrestabes Bandung yang datang melakukan identifikasi terhadap tubuh korban.
Dari hasil identifikasi, tidak ditemukan tanda bekas penganiayaan.
Freddy Bangun, Bandung.